3 Desember yang lalu, tepat 25 tahun SMS atau pesan singkat ke telepon genggam pertama kali dikirimkan.
Sejak saat itu, pesan singkat di telepon menjadi cikal bakal lahirnya aplikasi pesan singkat yang saat ini justru membunuh SMS itu sendiri.
Anda penasaran isi pesan singkat pertama di dunia itu? Yuk kita simak kisahnya berikut ini.
Desember 1992 adalah hari yang patut dikenang bagi pengguna layanan seluler di seluruh dunia.
Di hari itu, pesan singkat yang istilahnya dikenal SMS atau Short Message Service pertama kali dikirim.
Pelaku sejarahnya adalah perancang software bernama Neil Papworth yang mengirimkan SMS ke Direktur Vodafone.
Pada hari itu, Nel mengirimkan pesan bertuliskan Selamat Natal melalui jaringan seluler.
Milik Vodafone di Inggris menggunakan komputer.
Sementara penerima SMS bersejarah itu adalah ponsel Orbitel 901 buatan Vodafone.
Di era itu, teknologi ponsel hanya bisa menerima SMS dan belum memiliki kemampuan untuk mengirimkannya.
Satu tahun kemudian, layanan SMS komersial pertama tersedia di Finlandia.
Nokia menjadi perusahaan pertama di dunia yang merilis ponsel dengan kemampuan untuk mengirimkan SMS.
namun perkembangan sms komersial ini tidak terjadi
Cukup lambat.
Pelanggan GSM pada saat itu sangat jarang mengirimkan pesan singkat.
Salah satu kendalanya adalah pengguna hanya bisa mengirimkan pesan pada pengguna dengan jaringan seluler yang sama.
Sejak teknologi SMS mampu meraih seluruh jaringan seluler, SMS menjelma menjadi primadona di seluruh dunia.
Mengetik SMS dengan jari di ponsel seakan menjadi wabah dalam gaya berkomunikasi.
Kini, layanan yang dulunya digandrungi itu perlahan tergantikan oleh maraknya aplikasi pesan instan yang terkoneksi jaringan internet.
Sebut saja WhatsApp, Line, Telegram, dan lainnya.
Selain menyedot pulsa, SMS kian ditinggalkan karena kalah bersaing dalam hal fitur.
Seperti terbatasnya jumlah karakter serta tidak bisa mengirimkan gambar, emoji, atau video.
Tetap dianggap penting dalam dunia seluler, terutama bila jaringan internet tidak tersedia atau mengalami gangguan.